Sekedar touring, tetapi.
Kita melakukan kegiatan.
Sosial juga. Sembako pun.
Sudah kita siapkan untuk.
Kita nanti. Gimana Yoga, sudah siap? Sudah.
Oke, tapi jangan lupa kita nanti.
Ingin melakukan ibadah. Oke, kira-kira.
Ngomong-ngomong, Yoga bawa istri. Wah, saya kan belum.

Ke hadapan Rama. Itu.

Pengecut. Saya sudah bilang sama kamu, saya udah tobat. Saya
Hal kotor lagi. Lalu kenapa terus kamu
Mencoba-coba saya? Hah? Pakai.
Kamu tobat ya. Kita belajar jadi orang.
Baik. Cukup, cukup. Lo nggak usah ceramah.
Sama Mondi itu. Itu adalah peringatan buat lo. Kalau lo terus-terusan nolak.
Daripada si Mondi itu. Ngerti lo? Din. Ya, Bang. Coba lo ke rumahnya si Ramadi.
Lo lihat, dia ngapain aja di sana. Siap, Bang. Buruan. Iya, Bang. Kali ini.
Si Rama akan gue buat cedera. Fatal. Yang mana sih lama banget datangnya? Ampun, sabar dong. Emang mereka tuh kayak jin apa? Kamu langsung telepon langsung datang.
Ditemuin cepet-cepet motor aku. Iya, sabar ya, sabar. Ini mereka datang akhirnya. Gimana, Sensei? Berani banget tuh orang.
Motor sensei. Makanya gue suruh kalian.
ajak makan bu devi di warteg
Kan? Jangan sampai Bu Devi nikah sama si Bulai. Kalau nanti Bu Devi nikah sama si Bulai dia tersiksa.
Si Arnold mesti ngisi tangki dulu. Sial, ada razia.
Bener. Tampang aja bule. Ajak makan.
Kalian lihat ekspresi.
Mantep, razzianya udah kelar.
Sial, siapa yang ngempesin motor ya?
Motor lumayan juga buat penggemar motor tua.
Baik banget nih orangnya.
Dibawa maling Arnold.
Gara-gara ngempesin motornya Chandra kan akhirnya.
Arnold dibawa kabur.
Sebaiknya kita berpencar.